Main game nggak pakai ribet.
Kalau itu gue nggak tahu, Sa.
Gue udah lama banget gak ketemu sama Nino.
Dia belum jenguk anaknya.
Gue kangen sama dia.
Apa ada pengawal Om yang
Kamu curigai atau bagaimana?
Enggak, Om, enggak ada.
Semuanya bekerja dengan baik.
Tadi gue ke Taman Pinus.
Terus Neneng bilang lo nggak di situ.
Gue nggak dibolehin keluar sama dokter Lisa.
Disuruh di kamar aja.
Buat titipan apa dari Nino?
Masih aja inget Nino, Sa.
Kayaknya nggak ada hal lain selain Nino di pikiran lo.
Nino nggak ada pesan apa-apa sih, Sa.
Ya, gue ke sini sebagai sahabat lo aja.
Mau mastiin keadaan lo baik-baik aja.
Jadi hari ini gue mau temenin lo ngobrol, Sa.
Gak apa-apa ngobrol dari sini aja.
Gak enak juga kan sendiri di situ.
Nggak bisa ke mana-mana juga.
Semuanya udah pada pergi, udah pada keluar.
Cuma gue doang yang gak ikut.
Cuma ya gak apa-apa lah.
Ini kan demi kesehatan bayi dalam kandungan gue.
Lo mau gue ceritain tentang apa?
Gue bakal ceritain apa pun kok.
Kalau itu gue nggak tahu, Sa.
Nanti Nino ke sini kan?
Gue udah lama banget gak ketemu sama Nino.
Dia belum jenguk anaknya.
Gue kangen sama dia.
Mari diminum dulu, Al.
Enggak, tadi saya dengar kayak ada suara benda jatuh.
Gak ada apa-apa.
Pengawalan dari Om.
Iya, Om paham.
Om paham maksud kamu.
Kalau Om ada di posisi kamu.
Om juga pasti akan melakukan hal yang sama.
Kalau ada butuh apa-apa.
Saya terima kasih juga ya, Om.
Om udah mau ngerti.
Saya tadi sebenarnya kepikiran takutnya kalau saya bicara begini.
Takut menyinggung Om Irfan.
Ya kan saya juga nggak.

Itu kan pengawal kepercayaan Om juga.